Kalkun akan dikirim dalam bentuk karkas atau bagian tubuh ayam kalkun.
Yang penting fokus aja kita mau ini, mau maju lah.
Walaupun sempat jadi kayak ibaratnya tim underdog lah ya.
Dari Papuanya katanya gitu.
The kinds like this? How was he like a person? Was he generous? And that's the thing I think you have to go.
Jadi kalau di negara-negara maju misalnya itu ada jarak antara instalasi militer dengan pemukiman publik.
Agar dapat melakukan langkah-langkah yang diperlukan guna menghentikan peperangan.
Di dunia bagian mana atau di?
Bukan tidak mungkin bakal lebih banyak lagi manuver dilakukan para politisi menjelang pemilu yang akan berlangsung beberapa bulan lagi.